Saat ini saya fokus untuk menyelesaikan pekerjaan sebagai Wali Kota Solo.
Untuk masalah partai, ya, kami dekat dengan semua ketua umum, merangkul semua ketua umum, bekerja sama dengan semua ketua umum.
Ya nanti kita arahnya bermuara ke mana ya ditunggu aja.
Tapi melihat Mas Gibran sendiri melihat partai itu penting nggak sih, Mas, untuk modal politik itu sendiri? Ya penting, itu penting, tapi lebih penting lagi kepercayaan warga. Kira-kira jadi pertimbangan itu, Mas?
Tapi kan 2-3 tahun lagi kan membutuhkan partai politik. Hmm? 2-3 tahun lagi kan membutuhkan partai politik untuk jenjang karir politik.
Kalau saya santai, sekali lagi saat ini kita fokusnya menyelesaikan tugas-tugas sebagai Wali Kota Solo.
Dan itu juga perintah dari Pak Presiden terpilih ya, menyelesaikan tugas yang ada sekarang.
Yang menawar itu salah satunya juga Golkar, Mas? Ya.
Banyak lah ya, beberapa banyak.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.